Presiden Joko Widodo meminta warganet untuk menghentikan kampanye uninstall atau menghapus unduhan aplikasi Bukalapak karena bisa merugikan perekonomian Indonesia.
Hal tersebut disampaikan Jokowi dalam jumpa pers usai bertemu dengan pemilik perdagangan elektronik Bukalapak Ahmad Zaki di Istana Merdeka Sabtu pagi.
Jokowi menilai tagar uninstall Bukalapak kontraproduktif dan bisa merugikan bisnis perdagangan elektronik karena bersama Gojek, Traveloka, dan Tokopedia, Bukalapak menjadi tonggak perekonomian digital Indonesia.
Kita juga ingin mendorong UMKM kita dari offline supaya masuk ke marketplace, ke online system.
Sehingga sekali lagi kita harus juga mendorong unicorn-unicorn Indonesia.
Agar juga memiliki ruang.
Untuk berkompetisi dengan negara-negara lain.
Kita harus bijak dalam bersikap, matang dalam bersikap dalam setiap peristiwa apa pun.
Oleh sebab itu saya mengajak hari ini untuk menghentikan, untuk stop uninstalling.
Karena kita harus dorong.
Terus dorong anak-anak muda yang memiliki inovasi, memiliki kreativitas untuk maju.